Presiden Joko Widodo memimpin rapat kabinet terbatas mengenai pelaksanaan hilirisasi mineral dan batu bara.
Dalam rapat ini Presiden akan memberikan 6 arahan.
Pertama, Jokowi ingin semua kekayaan alam harus dimanfaatkan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Kedua, peningkatan penerimaan negara harus dipertimbangkan dalam setiap pembuatan peraturan.
Yang ketiga, terciptanya lapangan pekerjaan.
Arahan Presiden selanjutnya adalah aktivitas tambang minerba harus membawa dampak positif bagi pertumbuhan ekonomi daerah.
Yang kelima, semua investasi untuk menciptakan kemakmuran ekonomi karena tidak semua bisa ditanggung oleh APBN.
Dan yang terakhir, kewajiban divestasi saham bagi investasi asing.
Prinsip yang harus dipegang adalah bahwa sumber daya alam harus dipergunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran.
Yang prinsip di situ.
Dan pengelolaannya.
Harus memperhatikan kemanfaatan, keberlanjutan, dan juga aspek lingkungan hidup.
Dan yang lebih penting, keberpihakan pada kepentingan nasional kita.
Memutuskan akan memperhatikan kepentingan pertama rakyat banyak, para pekerja yang ada di sana.
Yang kedua, penerimaan negara.
Itu harus diperhatikan.
Terus yang ketiga, tentu kita ingin memperbaiki aturan-aturan yang ada.
Di mana pemerintah pada ujungnya harus memiliki saham lebih besar di sana, yaitu 51%.
Nanti manakala itu dijalankan ya.